Sampah masih saja menjadi permasalahan utama di tiap kota di Indonesia.
Presiden Jokowi bahkan menargetkan pengelolaan sampah sudah seharusnya diubah menjadi sumber energi baru.
Ini tentu dilakukan mengingat banyaknya sampah yang dihasilkan.
Mari kita lihat perbandingan antara tiga kota dan kaitannya dengan produksi sampah mereka.
Saya berikan gambaran berdasarkan data Badan Pengelola Lingkungan Hidup Daerah DKI Jakarta.
Warga di Jakarta menghasilkan, kita lihat bersama, lebih dari 6.500 meter kubik sampah per hari.
Ini Jakarta, bagaimana dengan Bandung? Kita lihat bersama.
Kota Bandung menghasilkan hampir 8.000 bahkan, hampir 8.000 meter kubik per hari sampah dari Bandung.
Bagaimana kemudian dengan Surabaya?
Kita lihat Surabaya. Surabaya menghasilkan 8.700 meter kubik per
Dan ini adalah sampah yang harus ditanggung atau harus diakomodasi untuk kemudian dialihkan ke tempat tertentu.
Hingga pada akhirnya menjadi tempat pembuangan akhir.
Tentu saja jika dibuang secara serampangan di sungai dan di tempat lain.
Ini menyebabkan kondisi yang tidak menguntungkan buat daerah tersebut.
Dan ini merupakan concern bersama, Desi.
Bahwa sampah seharusnya bisa di.
Diakomodasi dan juga kemudian bisa dicari solusinya.
Tapi hingga kini kota-kota besar di Indonesia menghadapi masalah klasik.
Kesulitan untuk mencari tempat pembuangan akhir.
Iya, ini sungguh ironis.
Kita masyarakat produktif tapi produktif terhadap membuang sampah.
Dan sekarang kalau kita juga lihat sedikit sekali ya tempat pembuangan sampah yang bisa digunakan oleh masyarakat.
Tapi sebenarnya limbah sampah ini juga bisa dikelola menjadi energi yang terbarukan.
Sampah ini tidak dibuang begitu saja, tapi merupakan solusi yang jangka panjang adalah membuatnya menjadi energi terbarukan.